Informasi selanjutnya, ekonom Faisal Basri menanggapi angka defisit neraca dagang Indonesia mencapai 7,5 miliar dolar Amerika Serikat hingga November 2018 adalah angka terburuk sepanjang sejarah.
Faisal Basri menyimpulkan faktor yang menyebabkan angka defisit tersebut tidak hanya disebabkan faktor migas dan non-migas.
Namun ada faktor infrastruktur yang digalakkan beberapa tahun belakangan terutama dalam pembangunan tol seperti meningkatnya impor baja.
Sebetulnya keduanya, jadi migas memang defisitnya meningkat, namun non migas, ya, non migas itu surplus, surplusnya menciut tajam.
Jadi tidak sepenuhnya tepat kalau dikatakan penyebab utamanya migas.
Kita sudah tahu migas, sekarang kita lihat di non migasnya.
Non migas itu terdiri dari ekspor dan impor.
Ekspornya naik sebetulnya.
Tapi importnya naik 3 kali lipat dari kenaikan ekspor.
Permintaan yang tiba-tiba meningkat, tidak ada.
Jadi oke, ada.
Efek dari impor yang terkait dengan proyek-proyek infrastruktur.
Baja meningkatnya tajam sekali.